Sebagian orang, ular mungkin dianggap sebagai hewan yang menjijikan dan menakutkan.
Namun tidak bagi seorang pria di Bojonegoro.
Ular justru dibudidayakan di dalam rumah.
Meski sempat ditentang keluarga, namun usaha sampingannya itu berhasil mendatangkan omset jutaan rupiah per bulan.
Ball python yang merupakan asli Amerika.
Sebagai penghobi ular dan reptil, Faizal memulai budidaya ular hias sejak tahun 2015.
Bermodal dua ekor ular indukan, Faizal memulai usaha barunya.
Perawatannya pun tidak terlalu sulit, cukup diberi makan tikus putih seminggu sekali.
Hanya saja proses penetasan telur membutuhkan media khusus berupa inkubator buatan.
Kebanyakan kan kalau ular liar kan netes sendiri Mas, dienggeremi sama indukannya.
Lah ini terlalu berat.
Risiko nanti indukannya kan setelah nelor itu puasa dia.
Takutnya menyebabkan kematian, jadi di inkubator sendiri, Mas.
Meski sempat ditentang keluarganya, usaha Faisal kini berkembang cukup pesat.
Ular yang dibudidayakan cukup produktif dan anakan yang dihasilkan laris dibeli para pecinta ular hias.
Harganya bervariasi antara 400 ribu sampai 1 juta rupiah per ekor tergantung jenis dan umurnya.
Untuk pemasaran, Faisal tidak terlalu bingung.
Jika ada telur menetas, ia tinggal menghubungi.
Para penghobi ular dipastikan datang ke rumah untuk melakukan transaksi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.